Sekarang hidup Bapak tergantung dari alat aja, Mei.
Sebagai keluarga kita harus mutusin.
Waktu itu aku minta tolong sama Bapak untuk jemput Rio.
Alatnya mau dibiarin atau dicabut.